Kek, kapan saya belajar silatnya?
Sudah tidak sabar, Kek.
Tergesa betul. Ada apa sih?
Saya ingin segera punya ilmu seperti kakek.
Saya ingin tumpas semua penjahat.
Dan usir semua penjajah yang membuat saya berpisah dengan emak.
Pendekar kentut, baunya minta ampun.
Aji Kentut Semar.
Semar bapaknya Gareng Petruk.
Ya, musuh yang sakti sekalipun.
Tidak akan mampu melawan senjata pamungkas Semar.
Yang berupa kentut.
Tidak sopan, ih.
Kalau kentut di sembarang tempat, memang tidak sopan.
Tapi kalau dipergunakan untuk mengalahkan penjahat.
Kau bisa mempelajarinya?
Tidak mau ah, jorok.
Apa betul kakek mengangkat saya jadi murid?
Bagaimana dengan Laskar Madangkara?
Kita tidak perlu cemas.
Mereka pasti tidak berani muncul dalam waktu dekat ini, Kanjeng.
Kanjeng. Bagus. Keadaan sudah tenang.
Dengan aman, para petani sudah pula turun ke sawah.
Sudah kembali ramai, Kanjeng. Kehidupan
Kita harus menimbulkan rasa aman.
Di hati rakyat Madangkara.
Supaya mereka tidak merasa.
Kata orang penjajah yang ini baik.
Malah mau bikin.
Negeri kita tambah makmur, Kang.
Penjajah yang baik itu.
Semua penjajah itu rakus.
Sudah ada kabar tentang Brahma?
Anak itu hilang bagai ditelan bumi.
Nah, ini dia.
Akibat ulah penjajah.
Apa kita harus berontak, Kang?
Mungkin ini sudah takdir.
borobyalah eduknya berlalu
Ayah!
shalik algumas dari kita
laura dan alexander vivekan kesad invisibely
Apa yang kau lakukan?
Saya bicara sama ayah bahwa saya sudah menjadi murid kakek Astagina.
Memangnya di mana ayam?
Ayah sudah mati.
Kek, kapan saya belajar silatnya?
Sudah tidak sabar, Kek.
Tergesa betul. Ada apa sih?
Saya ingin segera punya ilmu seperti kakek.
Saya ingin tumpas semua penjahat dan usir semua penjajah yang membuat saya berpisah dengan emak.
Oh, sedang apa Mas sekarang ya?
Atau sudah mati? Kalau sudah mati, pasti sudah ketemu sama ayah.
Kek, kalau saya mati, saya bisa berkumpul sama ayah, sama emak, tinggal di sana.
Kalau siang bercanda di atas mega, kalau malam di bulan mendengarkan dongeng ayah dan emak, atau berkunjung dari bintang ke bintang.
Waktu tidur pernah ngigau, kek?
Ibumu masih hidup.
Astagina tidak pernah bohong.
Saya tidak akan pulang.
Kau mau ke mana, nak?
Untuk latihan. Kau
Pingsan. Mau istirahat? Terserah guru.
Loh, terserah.
Kalau nanti tubuhmu sakit?
Saya akan lakukan.
Itu pasti yang terbaik bagi guru.
Saya yakin guru orang yang bijaksana.
Hari ini Gusti Senopati akan meninjau daerah mana?
Beberapa desa di wilayah selatan.
Dan kau mengawal Gusti Senopati membawa 5 tamtama.
Beliau ingin dikawal tiga orang saja.
Katanya itu sudah terlalu banyak.
Kalian tetap tinggal di sini.
Sebab kemungkinan besar utusan dari Kuntala akan datang kemari.
Senopati Ardalepa begitu rendah hati dan sederhana.
Beliau pembesar Kuntala yang menjadi panglima tertinggi.
Seharusnya dia tinggal di istana.
Tapi beliau lebih suka tinggal di bangsal kesatriaan yang sederhana.
Beliau kalau bepergian lebih suka naik kuda daripada kereta.
Beliau benar-benar pembesar yang ramah tamah dan tidak sombong terhadap bawahan.
Makanya, dia tidak cocok berada di sini.
Di negeri jajahan seperti.